Gubernur Bank Indonesia menegaskan akan terus menjaga stabilitas nilai tukar rupiah terhadap dolar.
Hal itu menjadi prioritas Bank Indonesia.
Di tengah kondisi rupiah yang melemah yang telah tembus di atas Rp14.000 per dolar Amerika Serikat.
Gubernur Bank Indonesia menegaskan akan terus menjaga stabilitas keuangan Indonesia.
Khusus menjaga nilai kurs dan mengatakan tekanan terhadap pasar uang di negara berkembang seperti Indonesia merupakan hal yang wajar.
Namun jika Bank Indonesia menaikkan suku bunga, kondisi ini akan mengganggu pasar modal sehingga bisa mempengaruhi kepercayaan investor.
Perkembangan nilai tukar kemarin itu memang karena memang suatu penyesuaian karena libur yang memang cukup panjang. Selama libur memang terjadi kenaikan tekanan di global, hampir semua mata uang itu mengalami pelemahan, jadi tidak usah kaget yang kemarin terjadi pelemahan.
Tapi kita terus komitmen kami melakukan langkah-langkah stabilisasi.
Bank Indonesia selalu akan di pasar dan selalu berkomitmen untuk menjaga stabilitas nilai tukar rupiah.